Tapi hatiku ndak tega, Bu.
Wong mereka sudah miskin.
Kok masih dimintain upeti?
Kamu berdoa saja ya.
Minta petunjuk sama Gusti Allah.
Ibu benar-benar bangga punya anak seperti kamu.
Hebat kamu, Sahid.
Kamu mirip sekali seperti ayah kamu.
Kamu tidak perlu tahu siapa aku.
Tapi suatu hari nanti, kita pasti akan ketemu lagi.

Yang berani membantah berarti berani melawan hukum kerajaan. Kalian harus siap dihukum mati.

Itu memperhatikan nasib rakyatnya, bukan terus menekan mereka ya. Sahid, cukup. Sekali lagi ayah ingatkan. Ayah Adi.